Sekitar 60 relawan yang bertugas di barak pengungsian Desa Glagaharjo,
Kecamatan Cangkringan, Kabupaten Sleman, menjalani tes cepat COVID-19 yang dilaksanakan oleh
Departemen Kesehatan Kabupaten Sleman. Tes ini dilakukan karena sebagian besar relawan.
Berasal dari tempat yang berbeda-beda. Relawan yang membantu bertugas di posko, apa kok di posko di.
Barak pengungsian, ya, karena ini kan relawannya di luar apa dari wilayah luar dari wilayah.
Glagaharjo. Dengan harapannya supaya mereka bersih, membantu di pengungsi ini juga mereka.
Bebas dari COVID sehingga tidak menulari. Sunardi, salah satu relawan, menyambut baik tes cepat ini.
Tugasnya di dapur umum mengharuskannya berhubungan dengan banyak orang. Ya, karena.
Juga itu kan hubungannya dengan langsung dengan.
Masyarakat seperti yang saya ini membantu di dapur umum itu sama ibu-ibu.
Sering komunikasi, Mas, kalau nanti kalau kita sendiri yang kena kan kasihan ibu-ibu atau Dinas Kesehatan.
Kabupaten Sleman belum berencana untuk melakukan tes cepat terhadap para pengungsi. Hal ini karena
Para pengungsi di Badak Glagaharjo berasal dari zona hijau. Wahyu Juniawan, Kabupaten Sleman, Yogyakarta.